Kita tunggu mama pulang ya.
Boleh ya, Sus?
Kak, jam-jam segini tuh om baiknya lagi sibuk.
Kasian, gak enak juga.
Jangan begini.
Kasian Keisha kelamaan.
Keisha ini cuma tidur.
Bangun yuk.
Kasih tahu ke yang lain kalau kamu cuma kecapean.
Kamu lagi tidur.
Keisha ini gak meninggal.
Ikhlas, nak. Ikhlas. Nak, bangun, Nak.
Jangan ninggalin Mama kayak gini.
keisha bangun besides
Udah Andin, kamu tenang.
Kamu harus tenang dan kamu harus berpikiran bahwa.
Semoga dengan apa yang udah Edo.
Itu nggak seperti itu ya, Mas.
Ya, ya, mama nggak mau.
Pokoknya mama tidak mau dan mama gak suka.
Kalau Elsa nyalahin kamu.
Karena bukan salah kamu.
Udah, sebelum kita masuk ke dalam.
Kita duduk dulu situ ya.
Tenangin diri kamu dulu.

Orang jalannya kenapa sih?
Hati.
Guna.

Gak.
Seharusnya gue ada di samping.
Tapi gue gak bisa di samping lo sekarang.
Apa gue salah lihat?
Apa yang mau kamu sampaikan?
Bukannya Bapak tadi yang mengkode kepada saya untuk keluar untuk
Ada yang mau dibicarakan, Pak.
Ya, tadi saya mengkode kamu untuk keluar.
Karena saya pikir kamu sudah paham apa yang mau saya bilang.
Oh, seperti itu.
Kamu tahu nggak?
Sebenarnya memang ada yang mau saya sampaikan kepada Bapak.
Tapi saya tidak enak.
Buat situasinya tadi tidak memungkinkan untuk update tentang kasus dari Ibu Elsa.
Saya baru mendapat update tentang kasus dari pembebasan Ibu Elsa, Pak.
Jadi gimana progresnya?
Di dalam musibah ini dan kesedihan yang dialami oleh Bu Elsa.
Ada setitik kebahagiaan.
Kira-kira apakah Ibu Elsa akan sebahagia itu ya?
Dengan kebebasannya dia.
Tapi tidak bisa ketemu lagi sama anaknya.
Karena saya pikir motivasi satu-satunya Ibu Elsa ingin cepat-cepat keluar.
Itu adalah bisa bertemu dengan anaknya.
Waalaikumsalam. Kiki kembali loh. Oh ya, Pak Boy, Pak Putra. Iya, Mbak. Pucuk dicinta. Nasi ulam tiba. Akhirnya yang ditunggu-tunggu.
Dateng juga. Ayang Kiki, Uya jadi bahagia sekali.
Bahagia sih bahagia.
Bukain dong ini pintunya.
Masa Kiki nggak disuruh masuk?
lu pergi mana sih
ini bawain ini
Cepetan, cepetan, aku udah kangen sama
Aduh, terima kasih lo udah dibantuin lo bawain tasnya.
Kalau makanan aja dah.
Emang lu gak mau?
Saya juga mau dong.
Kalau masalah makan dari yang Kiki ini kudu Uya sortir dulu.
Baru lu pada kebagian.
Bukan begitu Ayang Kiki?
Eh, siapa yang nyuruh sortir-sortiran?
Udah tahu ini makanan buat semuanya rata.
Nggak perlu disortir-sortir, bagi aja.
Buat Pak Boim, Bapak Putra.
Buat di rumah.
Yaudah cepetan bawa ke dalam ya.
Kiki mau ke dalam udah gak sabar pengen ketemu orang. Baik.
Eh, Put, Put, Put.
Ini pegangin lah.
Lu bengong aja lu.
Tahun lagi susah.
Terima kasih, Pak Putra.
sama sama pak putra
Beli kebaya gondang dia.
Yang ditunggu-tunggu datang juga membuat Uya jadi bahagia.
Ya wajar sih udah seminggu gak ketemu kan. Yaudah, ayo dah. Dulu ya, ini bawa.
Eh, ayo.
Ayo.
Tuh adiknya sampai capek nangis tadi.
Karena kangen sama mama.
Kita tunggu mama pulang ya.
Boleh ya, Sus?
Jam-jam segini tuh om baiknya lagi sibuk.
Kasian, gak enak juga.
Suster kan juga bingung nih lagi gendong adek.
Aduh, gue jadi pusing sendiri dah kalau kayak gini.
Dari tadi Rena minta diteleponin Pak Nino mulu.
Padahal kan Pak Nino lagi ngurusin pemakaman papanya sama Keisha.
Kayaknya Rena tuh bisa ngerasain deh.
Kalau Keisha adiknya pergi untuk selamanya.
Dia
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Ay, ay.
Aduh, aduh.
Udah lo pulang juga, Ki.
Sampai sebegininya sih.
Kayak ditinggal Kiki berapa bulan aja.
Cuma berapa hari?
Ini rumah segede gaban loh.